Semi-semi pasir seperti ini.
Tapi sesuai dengan yang dianggarkan.
Nah, pemikiran itulah yang kemudian mendasari saya.
Gubernur Nusa Tenggara Barat Zulkifli Mansyah memastikan sirkuit ini akan dipermanenkan.